Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo memantau Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten pada Rabu siang atau sehari menjelang Idul Fitri 1442 Hijriah.
Kapolri hadir bersama pejabat lain seperti Menteri Perhubungan, Ketua DPR, dan Panglima TNI.
Sebelum memantau fasilitas penunjang protokol kesehatan dan alur perjalanan penumpang di bandara,
Kapolri mendengarkan laporan dari Kapolres Bandara Soekarno-Hatta, Kombes Adi Ferdian Saputra tentang pengawasan bandara selama masa larangan mudik.
Selama masa pelarangan mudik 6 hingga 11 Mei tercatat lebih dari 18.000 penumpang domestik berangkat dari Bandara Soekarno-Hatta.
Sementara itu, hari ini lebih dari 3.800 penumpang domestik akan diberangkatkan.
Dalam kunjungannya, Kapolri meminta semua petugas di bandara memperketat pengawasan protokol kesehatan.
Khususnya proses karantina.
Bagi penumpang pesawat internasional.
Pada saat mereka start dari bandara, kemudian sampai di hotel-hotel yang sudah ditentukan, maka ada petugas yang di dalam, sehingga kemudian tolong ini diatur dengan baik. Kalau kekurangan anggota, minta ke Polda Metro atau minta ke Mabes.
Kemudian mulai dari alur kedatangan sampai dengan hotel dan kemudian mereka keluar.
Kita yakin bahwa seluruh prosedur protokol kesehatan sudah dilaksanakan dengan baik.